Nah, Taman Cibeunying merupakan salah satu taman yang biasanya dimanfaatkan masyarakat untuk refreshing, berolahraga seperti saya, dan juga cari tempat sarapan.
Nah, kira-kira ada tempat sarapan apa aja ya di kawasan Taman Cibeunying ini? Yuk ikuti saya.
Habis capek, terbitlah lapar. Setelah jogging di Taman Cibeunying, tidak afdol nih rasanya kalau tidak makan. Yuk kita ke tempat pertama untuk sarapan.
Bukan sembarangan warung, namun warung yang bisa berjalan. Ini dia Warung Ubi Ibu.
Pelanggan harus menunggu dulu warung yang berkonsep food truck ini datang jam 7 pagi setiap hari Minggu saja.
Oke, mobil sudah sampai, sudah saatnya buka lapak. Belum buka saja, tapi pembelinya sudah banyak yang antri nih.
Bahkan ada yang sudah menunggu sejak 5.30 pagi loh.
Warung ini menyediakan makanan dan minuman ala rumahan. Meski namanya warung ubi ibu, tapi tidak ada makanan olahan ubi ya di sini.
Nama Ubi sendiri terinspirasi dari nama panggilan pemilik kepada ibunya.
Makanan yang disajikan pun merupakan resep dari sang ibu.
Uniknya, menu makanan di sini tidak pasti, selalu berubah-ubah setiap minggu.
Dalam sehari, 200 porsi yang disediakan habis dalam waktu 2 jam saja.
Karena kita juga punya prinsip, eh bukan prinsip sih, punya konsep kayak menjelajah rasa dari berbagai tempat.
Jadi menunya kita coba ganti-ganti gitu.
Kayak misalnya hari ini menunya Kapsalon dari Belanda, kadang-kadang kita punya menu Jepang.
Minggu lalu kita menunya South.
Asia. Ya suka-suka aja sih sebenarnya.
Menu minggu ini adalah kapselon, karipap, sup krim ayam jamur, dan aneka kue ragam topping.
Kapsalon adalah hidangan asal Belanda yang terdiri dari kentang tumbuk, daging doner, sayur, dan keju.
Sedangkan karipap adalah makanan sejenis pastel dengan isian kentang berbumbu kari.
Harganya pun terjangkau, mulai dari 20 hingga 35 ribu rupiah per porsi.
Sementara ragam cake-nya dibanderol seharga Rp20.000 per potong.
Sama mandarin yang ini nih, mandarin rose.
Nah, pilihan saya jatuh pada karipap, sup krim ayam jamur lengkap dengan roti panggang.
Dan mandarin cake dengan topping buah kering serta bunga yang
Sudah mencicipi makanan pembuka, saya bersiap untuk mengisi perut dengan makanan berat nih.
Tempat kedua adalah Huki.
Sebuah kedai makanan khas Hongkong yang terletak sekitar 200 meter dari Taman Cibeunying.
Kuliner andalannya adalah nasi hainan dan bakmi dengan topping bebek packing panggang yang menggugah selera.
Dalam sehari, 7 ekor bebek packing panggang habis diserbu pembeli.
Untuk disajikan besok, kita prepare-nya dari sehari sebelumnya.
Karena itu butuh digantung, di hanging selama kurang lebih 13 jam setelah dimarinasi.
Lalu setelah beres itu baru kita dimasukkan ke pembakaran.
Memang membutuhkan proses yang cukup lumayan panjang.
Sehingga mendapatkan rasa yang.
Si bebek itu kulitnya crispy dan dalamnya itu juicy gitu.
Dan yang tak kalah menjadi favorit adalah omelet udang.
Sensasi lembut dari telur dan gurihnya udang membuat saya pun tak sabar untuk mencobanya.
Selain itu, saya pun memesan nasi hainan dengan topping bebek packing panggang.
Dan es kecombrang atau honje.
Rempah-rempah di bebek peking ini benar-benar kerasa.
Dan ternyata nasi Hainan ini juga cocok dikombinasikan dengan kailan crispy.
Kedai makanan khas Hongkong ini buka mulai pukul 8 pagi hingga 9 malam pada hari kerja.
Sementara saat akhir pekan buka mulai pukul 7 pagi.
Harganya yang terjangkau menjadi pilihan para pembeli.
Seporsi nasi Hainan dan bakmi dengan topping bebek peking panggang harganya Rp47.000.
Sementara seporsi omelet udang seharga Rp35.000.
Dengan harga segini ya, harga segini.
Terus tempatnya juga nyaman, banyak pohon juga, teduh.
Dari segi bumbu dan segala macam juga ya nggak berlebihan, tapi pas lah gitu rasanya.
Untuk makanan penutup, saya memilih kudapan khas Jawa Barat, awuk.
Di Awuk Cibeunying.
Makanan berbahan dasar tepung beras dan gula aren yang dikukus.
Auk yang satu ini adalah auk yang sudah ada sejak tahun 80-an.
Tekstur auk yang kenyal dengan rasa gurih dan manis membuat auk Cibeunying tak pernah sepi pembeli.
Bukan hanya auk saja loh, tapi ada aneka kue basah lainnya nih.
Ada dadar gulung, kue apem, dan klepon.
Harga per buahnya hanya Rp1.000 saja.
Sementara untuk awuk harganya Rp10.000 untuk ukuran dus kecil.
Yuk kita coba.
Jadi gulanya ini benar-benar masih meleleh ya di mulut saya, dan ini rasa manisnya juga pas.
Bersatu dengan rasa gurih nih dari tepung berasnya, dan ini gulanya, gula aren atau gula kawung.
Yang langsung didatangkan dari Cianjur.
Sudah selesai menjelajah sejumlah tempat sarapan di Taman Cibeunying dan sekitarnya.
Eits, tapi sebelum itu saya juga mau bungkus deh auk dan kue basahnya untuk keluarga di rumah. Rizka Rizlia, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.